Sementara itu, para tokoh lintas agama membantah dalam acara reuni Akbar 212.
Ada muatan politik dari partai tertentu maupun calon presiden dan wakil presiden.
Yang akan bertarung dalam pemilu 2019 mendatang.
Hal ini diungkapkan usai pertemuan dengan sejumlah panitia reuni Akbar 212.
Di kawasan Cikini, Jakarta Pusat pada Sabtu sore.
Sabtu sore, sejumlah tokoh lintas agama membantah bahwa dalam acara reuni Akbar 212.
Yang diselenggarakan pada hari ini di bilangan Monumen Nasional.
Ada muatan politik dari sejumlah partai dan capres dan cawapres tertentu.
Hal ini disampaikan oleh para tokoh lintas agama usai menghadiri pertemuan.
Dengan sejumlah panitia acara Reuni Akbar 212.
Para tokoh lintas agama memastikan acara reuni Akbar 212.
Akan berlangsung tertib, aman, dan damai.
Rencananya, para tokoh lintas agama ini akan membawa jemaah dan umatnya.
Ikut dalam acara reuni Akbar 212.
Untuk melakukan doa bersama untuk persatuan bangsa Indonesia.
Acara ini merupakan doa bersama untuk bangsa ke depan.
Untuk kemanusiaan yang adil dan beradab, untuk persaudaraan.
Para tokoh lintas agama dan sejumlah panitia acara reuni Akbar 212.
Mengimbau kepada masyarakat agar tidak takut dan mendukung acara.
Agar dapat berjalan lancar dan aman.